Kementerian Luar Negeri mulai memulangkan haji Indonesia pengguna paspor Filipina dari Manila.
Sebanyak 57 dari 106 haji itu tiba di Jakarta pada Jumat dini hari dan sisanya dijadwalkan akan datang pada hari Sabtu.
Didampingi tim perlindungan KBRI Manila, 57 haji tiba di Indonesia pada Jumat dini hari.
Mereka datang dari Manila karena menggunakan paspor Filipina.
Belum semua jemaah haji pengguna paspor Filipina ini tiba di Indonesia.
Lainnya akan tiba pada Sabtu.
Dari total 106 orang, 42 di antaranya berusia di atas 60 tahun.
Mereka akan ditampung di Asrama Haji Pondok Gede selama 3 hari untuk diperiksa lebih lanjut oleh Bareskrim Polri dan Ditjen Imigrasi Kemenkumham.
Para haji ini diperlakukan sebagai korban oleh aparat Filipina sehingga tidak diproses hukum.
Tapi Filipina menyatakan jika pelanggaran terulang, perlakuan akan berbeda.
Sehingga Presiden Duterte pada saat itu.
Menetapkan bahwa mereka tidak akan dituntut di Filipina.
Dan mereka juga akan ditetapkan sebagai victim, sebagai korban.
Sehingga di proses pemulangannya kita lakukan.
Kalau sampai ini terulang lagi, tidak ada jaminan mereka akan bisa dilepaskan dari jeratan hukum di Filipina.
Penggunaan paspor Filipina oleh WNI yang akan berangkat haji terungkap pada Agustus 2016.
Sebanyak 177 WNI tertangkap.
Saat akan terbang ke Madinah, Arab Saudi dari Bandara Internasional Ninoy Aquino karena menggunakan paspor Filipina.
Batal berangkat haji, 177 WNI ini sempat ditahan di ruang detensi imigrasi Filipina.
Sebelum akhirnya dipindahkan ke KBRI Manila.
4 September 2016, 168 orang jemaah haji dipulangkan ke Indonesia.
Sementara 9 orang lainnya harus bertahan di Filipina untuk dimintai keterangan.
Persoalan kuota haji Indonesia yang terbatas menjadi penyebab para calon haji.
Tergiur iming-iming pihak yang memberangkatkan dengan visa negara lain.
Kuota jemaah haji Indonesia pada tahun 2016 hanya 160 ribu orang.
Kuota ini berkurang hingga 51 ribu dibanding tahun sebelumnya karena pembangunan Masjidil Haram.